Masya Allah, tega benar orang yang membuang bayi ini.
Kamu sudah sahur?
Sahur dulu, Gi.
Mak mau ke dokter Clara dulu ya.
Tapi kan mereka beda.
Mereka bukan cucu.
Ce Yoyo ngajakin cucu gabung.
Kalau cucu teh kemarin-kemarin punya salah.
Cucu takut Ci Yoyo marah sama cucu.
Gak usah diungkit-ungkit lagi.
Yang sekarang kita jalanin yang sekarang ya.
Bahagia dong harusnya.
Tiup maksudnya sedih karena bahagia.

Ninggalin anak.
Alhamdulillah ya Allah.
Nak, ini ada susunya, Nak.
Mak, Mas Suha, assalamualaikum.
Mak, Mas Suha, assalamualaikum.
Mak, saya dapat bayi.
Bukan, Mak, bukan saya.
Ada orang naruh bayi di depan rumah saya.
Ini waktu sahur.
Kenapa nggak ditinggal?
Takut jatuh atuh, Mak.
Ya ampun, Tin.
Ini masih merah.
Balik badan aja belum bisa, gimana mau jatuh?
Taruh di kamar, ayo.
Hati-hati. Iya, sayang. Masya.
Yang membuang bayi ini? Iya, Mak. Kamu sudah
Sahur? Belum. Sahur dulu, Gi. Mak bikin.
Makanan, Mak mau ke dokter Clara dulu ya.

dengar yang dikit yuk dan nikahaa
Rasanya males banget ya, ini mau sahur.
Sama dok, saya juga.
Emang biasanya begitu kalau udah akhir akhir puasa.
Sahurnya mulai males.
Bukain aja lah ya, mungkin pasien.
In, Bu Dokter ada?
Bu Dokter ada di dalam.
Ada yang buang bayi?
Bisa ke rumah saya.
Ada yang buang bayi, Bu Dokter.
Kamu tolong siapin semuanya ya.
Mak, Mas Suha tunggu sebentar ya, Mak.
Duduk dulu, Mak.